Dan menghadapi musim mudik Lebaran 2016, sejumlah maskapai penerbangan menyediakan penerbangan ekstra di luar jadwal penerbangan reguler yang sudah ada.
Tercatat ada 39 penerbangan ekstra dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya ke sejumlah kota besar di Indonesia dan luar negeri.
Moda transportasi udara saat ini semakin diminati oleh masyarakat sebagai armada untuk mudik Lebaran.
Untuk mengakomodasi lonjakan jumlah penumpang saat musim mudik, sejumlah maskapai menyediakan penerbangan ekstra tujuan domestik dan internasional dari Bandara Juanda, Surabaya.
Terdapat 39 penerbangan ekstra yang disediakan terdiri dari 21 kedatangan dan 18 keberangkatan dengan tujuan favorit Jakarta, Bali, Balikpapan, Singapura, dan Hong Kong.
Ada 39 extra flight yang dimohonkan oleh airlines.
menteri lainnya juga memiliki penerbangan ekstra
AirAsia, Garuda, Sriwijaya, itu ada 18 arrival, 21 departure, dengan tujuan-tujuan favorit memang.
Jadi untuk domestik sendiri ada Balikpapan, Jakarta, untuk yang internasional Singapura.
Untuk mempersiapkan itu pun insya Allah Juanda kapasitasnya masih mencukupi.